Pak Idam, saudara akan menerangkan ini begini karena sangat sumir apa yang disampaikan oleh pemohon.
Di sini hanya dikatakan idam itu akan menjelaskan tentang DPT bermasalah.
Saudara Idam, selain menjelaskan secara pokok DPT bermasalah, apa yang akan dijelaskan lagi?
Selain itu dulu, pokok-pokoknya apa supaya diketahui oleh semuanya supaya kita bisa menyiapkan untuk memperdalam.
Empat apa saja?
Itu NIK Kecamatan Siluman.
Nik diterimakan di rumah.
Nikper Kecamatan Siluman.
Ini Kecamatan Siluman.
Terus apa lagi?
Kemudian NIK rekayasa.
Terus apa lagi satunya?
Pemilih bawah umur.
Pemilih di bawah umur.
Ini hampir sama dengan apa yang disampaikan oleh Agus Maksum berarti.
Saya tadi tidak lihat, jadi saya tidak bisa menjawab yang.
Saya tidak lihat waktu Pak Agus bersaksi, jadi saya.
Iya, memang nggak mendengar.
Ini jadi saudara kuasa pemohon.
Sebetulnya merugikan Anda sendiri.
Tadi sudah didiskusikan panjang lebar mengenai hal ini.
Ini redundant ini kalau mau diteruskan atau tidak.
Bagian yang pertama, ini memang kesempatan kami, Pak.
Dan kami meyakini saksi ini akan melengkapi.
Dan saling komplement dengan saksi sebelumnya.
Jadi jangan dinilai lebih dulu sebelum didengar keterangannya, Pak.
Kalau begitu nanti di dalam rangka penjelasannya.
Kalau dinilai itu redundant, saya stop, pindah yang lain. Ya.
Pak Ketua atau majelis, beliau tidak pernah mendengar.
Enggak, maksud saya penjelasan dia.
Kalau dinilai redundant, maka
Saya minta untuk bergeser ke yang lain.
Saya akan menjelaskan, akan menyerahkan kepada majelis.
Kami mohon diberikan kelulusan.
Karena kami ingin membuktikan apa yang kami dalilkan.
Jadi kalau itu redundant kan percuma saja sebetulnya. Ya.
Percuma tidaknya nanti dari kami, Pak.
Tapi paling tidak tolong berikan kesempatan.
Ini kan kita itu speedy trial.
Kita yang menilai.
Kalau kita sudah anggap cukup.
Ngapain kita berlama-lama mengenai itu?
Karena kan sudah disampaikan pada awal itu.
Bahwa yang dipentingkan bukan kuantitas yang mengatakan.
Tapi kualitas apa yang disampaikan sebetulnya.
Bagian pertama, berikan kesempatan Pak Idam untuk menjelaskan.
Bagian kedua nanti majelis yang akan menilai apakah itu memang redundant atau tidak.
Saya mohon diberikan kesempatan seluas-luasnya untuk
Pasti kalau itu.
Terima kasih, Pak.
Silahkan Pak Idam.
Ini lampiran yang akan disampaikan.
Ini ahli atau Anda yang akan menyampaikan?
Ini ada membongkar kecurangan internal report ini yang disampaikan kepada kita dari mana ini?
Bukan saya.
Ini untuk ahli, Pak.
Untuk ahli, bukan untuk saksi yang sekarang.
Kalau saksi memang bahasanya lain.
Kalau ini dari Pak Idam, ini bukan bahasa saksi, tapi ini bahasa ahli itu.
Baik, silahkan Pak Idam disampaikan.
Ya, saya urutkan penyampaian saya.
Baik, sebelumnya begini.
Saya mau tanya sebelumnya.
Pada waktu Pilpres kemarin Anda punya posisi apa?
Punya posisi apa-apa.
Bukan tim dari BPN?
Saya di kampung, Pak.
Terus kesaksiannya ini berhubungan dengan apa?
Jadi kesaksian itu diberikan karena Anda melihat, mendengar, dan merasakan.
Itu apa berarti kalau Anda di kampung?
Kan DPT juga ada di kampung, Pak.
Oh, berarti nanti yang akan dijelaskan Anda itu DPT di kampung Anda?
Bukan, seluruh Indonesia.
Ya, saya dapatkan source atau file database.
DPT dari DPP Gerindra ketika saya berada di Jakarta.
Nah ya, sekarang mau saya tanya.
Anda itu posisinya itu apa?
Di dalam tim ini posisi Anda itu sebagai apa?
Sebagai orang yang diminta untuk memberi kesaksian tentang kerusakan DPT.
Oh enggak, pada waktu Pilpres kemarin.
Kalau Anda dari kampung, mestinya yang Anda ketahui kan situasi di kampung itu, bukan nasional kan?
pak ketua majelis
Saya di kampung, tapi saya bisa mengakses dunia melalui kampung, Pak.
Loh, bukan begitu.
Ini saya ingin berikan penjelasan.
Jadi Bapak sudah menjudgment seolah-olah orang kampung tidak tahu apa-apa, itu juga tidak benar.
Mohon dengarkan saja dulu Pak apa yang akan dijelaskan.
Beliau ini memang orang yang sangat sederhana.
Begini Pak Bambang.
Saya kira saya sudah cukup, saya akan dialog dengan dia.
Pak Bambang sudah stop.
Tapi saya mohon juga jangan ada tekanan.
Kalau tidak stop Pak Bambang saya suruh keluar.
Saya mohon maaf Pak, kalau dalam tekanan terus saya akan menolak itu Pak.
Saksi saya menurut saya ditekan oleh Bapak.
Sudah Pak Bambang sekarang diam, saya akan dialog dengan saudara saksi.